Sebanyak 251 wisudawan dan wisudawati Sekolah Tinggi Ilmu Kesehatan Abdi Nusantara.
Menggelar prosesi wisuda secara online Sabtu kemarin.
Diharapkan nantinya para tenaga kesehatan ini mampu menjawab tantangan kesehatan.
Dan melayani masyarakat di tengah pandemi.
Juga online melalui sambungan aplikasi Zoom dan kanal YouTube Abdi Nusantara yang digelar mengikuti protokol kesehatan. Semua peserta telah mengikuti tes bebas COVID-19. Acara wisuda dibuka oleh Ketua Stikes Abdi Nusantara, Lia Idelia.
berguna bagi masyarakat bantau burusi
Tingkat internasional sehingga bisa diterima di pangsa pasar dan industri. Berguna bagi masyarakat bangsa Indonesia. Ketua Panitia Elvira Sri Fitriani mengatakan acara wisuda hari ini menggunakan metode hibrid.
Di mana ada peserta yang online dan juga perwakilan yang datang.
Menaati protokol kesehatan, serta membatasi jumlah yang hadir.
Tetapi karena COVID ini banyak sekali pertimbangan yang harus kita buat.
Akhirnya kita menetapkan pada hari ini tanggal 19 Desember.
Untuk melaksanakan wisuda.
Dengan metodenya hybrid, di mana ada yang offline dan ada juga yang online.
Sebanyak 251 wisudawan dan wisudawati dari program studi D3 Kebidanan.
D3 Keperawatan, Sarjana Keperawatan, dan Profesi Nurse.
Melakukan prosesi wisuda hari ini di Trans Studio Cibubur.
Ada yang menarik dalam kegiatan wisuda tahun ini.
Pembinaan kucir sebagai tanda kelulusan ada yang dilakukan kepada perwakilan mahasiswa terbaik secara langsung.
Dan juga dilakukan secara online.
Diharapkan nantinya para tenaga kesehatan ini mampu menjawab tantangan kesehatan.
Dan melayani masyarakat di tengah pandemi.
Tim Liputan CNN Indonesia.